Ketua Umum Partai Bulan Bintang yang juga merupakan pengacara tim Jokowi Ma'ruf Amin, Yusril Ihza Mahendra,
Jumat siang mendatangi lapas teroris Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Untuk membebaskan terpidana Abu Bakar Ba'asyir.
Yusril mengatakan Presiden Joko Widodo meminta agar Abu Bakar Ba'asyir dibebaskan.
Ba'asyir dibebaskan dengan pertimbangan kemanusiaan karena usianya sudah lanjut.
Dan kondisi kesehatannya membutuhkan perawatan khusus.
Rencananya pihak keluarga akan membawa pulang Abu Bakar Ba'asyir ke Solo pada Kamis pekan depan.
Setelah proses administrasi Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia rampung.
Abu Bakar Ba'asyir menjalani hukuman 15 tahun sejak 2010 dengan tuduhan terlibat kasus terorisme.
Selain alasan kemanusiaan, pemerintah membebaskan Ba'asyir sebagai bukti tidak ada kriminalisasi terhadap ulama.

Pak Yusril supaya diberi pahala yang banyak. Izin ya, izin ya, sehat ya, Pak. Izin. Sehat Pak Haji ya. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link.